Gubernur Bengkulu Ridwan Mukti dan istrinya Lili Martiani Maddari.
Beserta tiga orang lainnya yang ditangkap KPK di Bengkulu.
Tiba di gedung KPK Selasa sore.
Kelima orang ini masih akan diperiksa selama 24 jam.
Sebelum KPK menentukan status hukum mereka.
Dalam operasi tangkap tangan yang berlangsung di kediaman Gubernur Bengkulu,
KPK menyita uang pecahan Rp100.000 di dalam kardus.
Yang dibawa salah satu kontraktor.
KPK belum secara rinci menyebutkan jumlah uang yang diduga.
Merupakan suap untuk proyek infrastruktur jalan di daerah.
KPK masih mendalami peran masing-masing.
Dalam perkara yang menyeret politisi Partai Golkar itu.
Namun KPK memastikan OTT Gubernur Bengkulu dan istrinya.
Tidak ada kaitan dengan operasi tangkap tangan atau OTT jaksa di Bengkulu.